Lo liat kan duit gue tadi?
Siap gue beli.
Eh, bukan masalah lu bercanda atau nggak bercandanya.
On, lagian lo dapet duit banyak itu.
Very very mustahil, tau gak sih? Wah.
Jangan-jangan duit lo hasil nyolong nih, On ya?
Lu semua ini pada fitnah.
Gue lihat ya muka satu-satu-satu lo nih.
Fitnah aja kerjaannya.
Aku rela dipukulin kayak gini karena aku cinta sama
gak apa apa udah udah udah udah
Terima kasih, makasih, makasih.
Udah bubar aja, bubar.
udah udah bubar
Yuk, yuk, yuk.
udah udah udah udah
Sakit di badan kamu itu gak sebanding sama sakit hati aku, tau gak?
Bira, Sri mau pulang kampung ah.
Kira-kira H-3 lah Bira.
Jadi kan Sri bisa ngerasain puasa di kampung.
Sarua tuh bibi oge rek mulang, Sri.
Bibi oge di Hamin 3.
Ya maklum ada di lembur makan kue.
Ntar susah lagi.
gimana sih buset ah
Diman juga mau pulang kampung ah.
Karena kenapa Diman mau beli baju baru?
Goyang-goyang di baju.
Kunaon sih?
Meni kudu pipilueun mudik.
Terus lamun balik kabeh, Man.
Nu ngurus imah agan di dieu.
Geus kamu mah di imah aja di dieu wae ih.
Kapan ada Sri?
Sri itu kan dulu pembantu infal alias pembantu pengganti ketika Ira pulang kampung.
Ih.
Nah, jadi sekarang fungsinya dikembalikan lagi.
Sri jangan pulang kampung alias jaga rumah.
Ah, gak mau, gak mau.
Pokoknya Sri mau pulang kampung.
Tega banget sih Mang Diman.
Gak mau, pokoknya Sri mau pulang kampung.
Kan tahun kemarin juga Sri udah gak pulang.
Kasian orang tua Sri di sana.
Kakak Sri juga gak pulang.
Bira dari Arab.
Ya udah atuh.
Diman, karunya atuh si
Laki kamu atuh ngelehan, Man.
Geus kamu di dieu kayak gantian irah balik.
Ya bener bae.
Di mana ada arisan kebo di sono.
Yaudah, dia bisa potong sendiri lagian.
Tahu, malah banget sih.
Euweuh pisan.
Kita kan mau ke warung Babe.
Lihat deh motornya keren-keren parah.
Masuk yuk, kita lihat-lihat dulu.
Iya, mau beli gue.
Kok main nyolong-nyolong aja main masuk?
Bener gak sih?
Ah, gue gak yakin dia punya duit nih.
Sama, gue juga gak yakin nih. Udah.
Masuk.
Yuk.
Wah, bener banget deh.
Widih, keren.
Luar biasa nih baru namanya motor-motor nih.
Gampang mah kalau beli.
Ini nih yang keren nih.
Ini baru kesukaan gue nih.
Sama kayak si merah.
Lu yang bener aja semua motor di sini.
Tapi lu punya duit gak?
Aduh, jangan bikin malu lu, On.
Iya, gue tau lo orang kaya.
Tuh, ada mbaknya nih, Boy.
Bisa pembeliannya cash atau kredit?
Nih, nih, nih duitnya.
Maaf, tebel duitnya.
Ya, diurus ya Pak ya.
Ini beneran roll on? Hah?
Itu duit banyak banget tadi.
Lo beneran mau beli motor ini?
Lu bilang gue gak ada tampang seriusnya?
Gue bercanda gitu mau beli motor.
Lu liat kan duit gue tadi?
Siap gue beli.
Eh, bukan masalah lu bercanda atau gak bercandanya.
Masalahnya nih kita-kita nih.
Pada nggak yakin.
Sama tampang lu yang kayak gini nih.
On, lagian lo dapet duit banyak itu.
Very, very mustahil tau gak sih?
Wah, jangan-jangan duit lu hasil nyolong nih, On ya?
Semua ini pada fitnah.
Gue liat ya muka satu-satu-satu lo nih.
Fitnah aja kerjaannya.
Padahal lu gak tahu kan asal usulnya duit gue dari mana.
Semuanya itu karena keluarga gue dapat warisan.
Emang si Ian doang dapat warisan dari engkongnya?
Nih, gue kasih tau sama lu ya.
Kalau misalnya engkongnya Ian emang punya tanah luas.
Lu makan aja masih ngutang di warung babe lu.
Percaya gue sama lu, men.
Nih ya, gue liat nih satu lagi nih ya.
Tuh, dua, tiga, empat, mak. Muka lu semua sirik kerjanya.
Padahal di agama dikasih tahu orang sirik itu tandanya dosa.
Udahlah, mending lu pada tunggu di sini ya.
gue mau urus dulu motor gue yang baru
Ya, orang kaya baru.
Itu baon.
Gue masih gak percaya loh.
Banyak banget duitnya tadi.
Diam, diam, diam.
Eh, inget ya.
Dalam agama itu kita nggak boleh sirik, nggak boleh iri.
ini bener bener dosa
Ramadan loh.
Cuman kan itu Udah.
Oh, duit ada di mana ya?
Ini Mbak Siti ngapain nelpon mulu sih?
Bukannya Sitinya yang nelpon gua.
Babehnya mulu.
Dok, lu sekarang juga kemari ya.
Ke Kampung Randu.
Itu tanah yang lu suruh cari gua.
Yang mau bangun madrasah.
Lah, duitnya kan udah gak ada.
Aduh, gimana ini?
Babe masih kekeh lagi jualin tanah.
Dok, lu tuh kemari kan?
Lu jangan kagak kemari.
Tadinya kan lu yang nyuruh Babe nyari tanah.
Nah, sekarang tuh tanah udah dapet.
Lu kudu kemari, ye.
Eh, jangan sampai bikin gue malu ya.
Jangan sampai gue malu.
Udah deh, Be.
Tungguin ya, Be ya.
Gitu dong jawabannya.
Masih ada sih duit.
Berapa gepok ya?
Tuh gue ambil sebelum gue umpetin tuh duit.
Tapi mana cukup buat beli tanah. 1000.
Meter lebih lagi.
Tapi kalau gue nggak dateng, pasti ribet nih babenya urusannya nih.
Suaranya gede banget.
datang aja dulu ke sana
Gimana sih Yan, lama amat gak nyampe-nyampe.
Tadi sih orang yang gue tanya nunjukin ke arah sini nih, pengkolan.
Gue belok kanan, ntar depan belok lagi gue belok kiri, udah nggak jauh dari situ.
Si Boy ini.
Udah ada petunjuk soal masalah itu?
Oh iya nih, ini siang nih ada ide menarik, Boy.
Dan sekarang kita lagi menuju ke arah rumahnya Bang Somad.
Soalnya kalau menurut analisa, Bang Somad itu tuh dalang dibalik masalah ini.
Soalnya kalau dipikir-pikir ya, Bang Somad kan waktu itu tuh pernah nakut-nakutin gue sama Oki masalah hantu.
Terus pas gue cross check ke Pak Akbar, Pak Akbar bilang nggak ada.
Nah, makanya nih, Ian mikirnya tuh pasti ada sesuatu yang disembunyiin sama Bang Somad.
Saking pengennya tuh kita keluar dari kamar Marlo tersebut.
Oh gitu. Ya kalau menurut gue sih idenya Ian bagus juga kok, Kal.
Iya nih, sian, tumben otaknya tokcer.